Jika mudik melalui jalur pantai selatan Jawa dan Anda menyukai wisata air, Anda wajib mampir di Kecamatan Cijulang, Kabupaten Pangandaran, Jawa Barat.
Wisata air pertama yang bisa dicoba adalah menyusuri Sungai Cijulang menggunakan kayak di kawasan Nusawiru Cijulang.
Air di sungai ini pun tergolong tenang sehingga aman sekalipun Anda belum memiliki pengalaman mendayung.
Agar lebih aman, Anda juga memakai pelampung yang disediakan sepaket dengan kayaknya.
Kita akan menyusuri Sungai Cijulang dikelilingi dengan panorama yang sangat indah, yaitu pohon bakau dan juga pohon nipah.
Kalau kita bisa mendayung terus, kita akan menuju Taman Ekowisata.
Wisata mangrove Batu Karas.
Pengunjung juga tidak perlu merogoh kocek yang dalam untuk menikmati pengalaman menyusuri sungai ini.
Cukup membayar Rp20.000 untuk menyewa satu kayak sepuasnya.
Waktu terbaik untuk menikmati kayak di sungai ini menurut pengunjung adalah saat pagi atau sore.
Kalau saya sering ke sini itu pada saat lagi pasang.
Kalau lagi surut soalnya airnya agak dangkal gitu, kurang ini gitu.
Ya, antara pagi sama sore lah.
Jika Anda suka wisata air yang lebih menantang, selanjutnya bisa mencoba berselancar di Pantai Batu Karas Cijulang.
Ombaknya cocok untuk berselancar, termasuk juga.
Bagi para pemula.
Jika Anda belum pernah memiliki pengalaman berselancar seperti saya,
Jangan khawatir, Anda bisa belajar dengan bantuan instruktur di Pantai Batu Karas.
Anda hanya perlu membayar Rp100.000 untuk menyewa papan selancar yang bisa dipakai sepuasnya di hari tersebut.
Dan 300.000 per jam untuk jasa instruktur.
Nah, ini pelatihan surfing dasar ya bersama instruktur kita hari ini, Kang Dani.
Jadi awalnya selonjoran dulu.
Ya Kang, seperti ini.
Tapi nanti kalau udah misalkan udah ke bawah ombak, saya push, nanti saya bilang up.
Siap, kaki kiri di depan langsung.
1, 2, 3, loncat.
Nah, udah siap. Nah, oke. Kamu dorong.
Selanjutnya kalau papannya udah jalan terus, kamu up berdiri langsung.
Setelah diajarkan teknik dasar,
Akhirnya saya dituntun mencoba langsung ke air.
Tidak perlu takut karena instruktur akan menemani kita dan mengajarkan cara menentukan momen untuk mulai berselancar.
Pada percobaan pertama, saya masih cukup kaku sehingga saya gagal berdiri di atas papan selancar.
Namun dengan bantuan instruktur dan beberapa kali percobaan, akhirnya saya mulai bisa.
Malah jatuh. Ini.
Sekali, karena walaupun saya baru pertama kali mencoba surfing.
Tapi dengan bantuan instruktur saya sudah bisa, walaupun belum bisa berdiri di atas board.
Tapi paling tidak sudah bisa jongkok sedikit.
Bukan hanya wisatawan lokal yang berselancar di sini.
Para wisatawan mancanegara khususnya dari Eropa, Australia, dan beberapa negara Asia Tenggara juga ikut berselancar.
Menarik untuk dicoba, bukan?
Tim Liputan CNN Indonesia.